Setelah namanya ramai jadi sorotan usai dicoret dari Asian Para Games, Miftahul Jannah akhirnya buka suara.
Lewat video yang diunggah Menpora Imam Nahrawi lewat akun Instagramnya, Miftahul memberikan klarifikasinya.
Tadi gimana peristiwanya?
Jadi peristiwanya Miftah melanggar aturan tapi mempertahankan prinsip.
Wow, keren. Jadi prinsipmu dilaksanakan dengan baik. Kamu nggak mau melepas jilbab gitu.
Tapi regulasinya begitu ya, aturannya ya.
Iya, regulasinya seperti itu, tapi prinsip Miftah pun juga harus Miftah jalanin.
Miftahul Jana sendiri mengaku sudah mengetahui peraturan yang melarang penggunaan penutup kepala dalam judo.
Namun ia berharap akan ada peluang dispensasi yang membolehkan ia tetap tampil dengan hijabnya.
Menpora berjanji akan mengusulkan ke Federasi Judo Internasional untuk sedikit memberikan kelenturan aturan untuk judoka yang menggunakan hijab.
Pelarangan penggunaan penutup kepala dalam judo ini sebenarnya bertujuan untuk melindungi atlet agar tidak tercekik saat lawan berusaha melakukan bantingan.
Selanjutnya Miftahul akan difasilitasi dan dicoba untuk berpindah cabang olahraga dari judo ke catur.
Ia memang juga berbakat di bidang olahraga catur.
Bahkan Miftahul hampir mengalahkan Imam Nahrawi saat bertanding catur di kediaman Menpora Selasa pagi.
Hasilnya, pertandingan berakhir remis.
Kepada Imam Nahrawi, Miftahul mengaku sebenarnya lebih tertarik pada catur.
Namun di tempat kuliahnya tidak ada fasilitas catur untuk disabilitas.
Tak hanya memberikan klarifikasi, Miftahul juga memberikan pesan pada rekan sesama atlet yang sedang bertanding agar membuat bangga bangsa di Asian Para Games.
2018. Halo teman-teman, saya Miftahul Jannah, atlet blind judo Indonesia.
Ayo buat teman-teman semua, kita kunjungi setiap venue-venue pertandingan ASEAN Para Games agar teman-teman kita lebih semangat untuk mengejar target Indonesia.